Anggota Komite Eksekutif PSSI menyatakan kasus yang menjerat Ketua Umum Persatuan Sepak Bola Indonesia Lanyala Mataliti.
Dianggap tidak mempengaruhi kondisi PSSI untuk saat ini.
Tony menyatakan Ketua Umum PSSI telah menyerahkan kepemimpinan PSSI kepada Wakil Ketua PSSI.
Sehingga ditetapkannya LaNyalla sebagai tersangka tidak berpengaruh pada kondisi PSSI.
Menurut Tony, Komite Eksekutif PSSI akan segera menemui para pemilik suara.
Yang nantinya akan menjadi anggota untuk mengambil suara dalam Kongres luar biasa.
Dengar bahwa Pak Nyala siap untuk mundur kan? Ya, beliau siap untuk, Pak Lanyala siap untuk mundur demi harkat sepak bola di federasi. Oleh karena itu kita segera bergerak untuk melaksanakan KLB.
Walaupun bagaimana, ini kita kalau di dalam aturan itu kan usulan nanti lewat dari 3 bulan.
Kalau kita tidak proses, pengusul ini bisa melaksanakan dengan dibantu FIFA.